Kalau kita ngeliat Sour Sally sendiri ini sebenarnya dulunya itu tercipta dari apa sih nama Sour Sally sendiri ini filosofinya? Sour Sally tercipta dari nama. Jadi pada awalnya itu waktu mau mulai, karena saya memang hobi marketing, hobi branding.
Jadi saya pengen punya brand sendiri, saya pengen punya brand yang punya karakter ya.
Jadi pada saat brief ke tim desainnya, saya sampaikan visi-visinya.
Karakter brand tersebut seperti apa dan apa yang brand ini harus punyai.
Jadi salah satu brief tersebut mengandung bahwa saya punya.
Sebuah boneka karakter cewek. Oleh karena itu muncullah Sour Sally.
Dan juga sour kan adalah rasa khas dari setiap yogurt ya, pasti ada kecutnya.
Sally juga kan nama seorang gadis manis gitu.
Nama yogurtnya, yogurt sendiri kan ada rasa manisnya juga.
Jadi sour, Sally, manis, dan kecut seperti itu.
Sebelum membuka Sour Sally, Doni melakukan persiapan selama 10 bulan.
Berbekal pendidikan di bidang akuntansi, serta marketing dan branding.
Doni berkeliling mal untuk riset lokasi.
Pilihannya jatuh pada Mall Senayan City sebagai mall paling ramai saat itu.
Modal yang Doni keluarkan saat itu 1 miliar rupiah.
Nyangka nggak sih akan bisnis yogurt gitu?
Sebelumnya kan pasti udah mimpinya udah banyak tuh, mau bisnis ini, bisnis ini, bisnis ini, bisa diceritain?
Mimpi sih nggak pernah mimpi mulainya dari bisnis yogurt.
Tapi menurut saya semua orang yang mau mulai bisnis ada entry point-nya ya.
Ada pintu pertamanya yang terbuka.
Kalau pintu itu belum terbuka, dia nggak akan bisa lihat pintu-pintu lain setelah pintu itu.
Tapi kalau dia udah masuk ke satu pintu.
Sebagaimanapun kecil pintu itu, tapi kalau jalannya benar, baik.
Potensi dari pintu besar, ya itu setidaknya akan membantu.
Karena begitu satu pintu terbuka kan akan kelihatan pintu-pintu yang lainnya setelah pintu tersebut.
Jadi kalau pintu itu tidak pernah dibuka, ya tidak akan pernah kelihatan pintu-pintu yang lain yang ada di belakang pintu itu.
Setelah 8 tahun, Sour Sally memiliki 22 outlet milik Doni sendiri.
Outlet waralaba dan 55 distribution points yang tersebar di sekolah-sekolah.
Bisnis tidak selalu berjalan mulus.
Doni mengakui tahun keempat dan kelima adalah tahun tersulit saat pasar mulai jenuh dan tren mulai berubah.
Selama satu tahun, Sour Sally sepi pengunjung.
Sempat Sour Sally sempat down dikit.
Gara-gara mungkin sudah tidak relevan lagi produknya saat itu.
Nah, itu titik down di situ, tapi justru saya pakai titik down itu saya nggak putus asa.
Saya justru pakai momen itu untuk introspeksi diri.
Jadi saya ikut sering seminar, sering baca buku, sering segala macam lah.
Bergaul, network. Jadi supaya masih bagaimana caranya supaya bisa back up lagi.
Berapa lama itu?
Sekitar prosesnya Evergoing sekitar setahun ya.
Setahun akhirnya setelah itu mendapat inspirasi untuk berubah, akhirnya kita berubah jalan.
Dan tim Sour Sally pun sekarang yang ada sekarang itu kebanyakan semua baru.
Jadi baru itu betul-betul timnya kita bentuk. Jadi saya
jadi baru itu ada bentuk jadi saya last time dulu waktu pertama kali mulai belum terpengalaman
Pikirnya bisa jadi Superman.
Jadi setelah tahun-tahun ke-6, tahun ke-7 mulai sadar dengan tim sosial ini.
Saya banyak invest di tim ya.
karena orang orang yang terlibat dalam all new saurseli ini kita namakan all new saurseli itu harapan saya sampai kalau saurseli bertambah besar
Karena orang-orang yang terlibat dalam All New Sour Sally ini, kita namakan All New Sour Sally, itu harapan saya.
harapan saya sampai kalau saurseli bertambah besar
Terus ekspansi ke mana-mana, ekspansi produk ke mana-mana.
Mereka lah yang awal-awal ini yang akan menjadi direktur-direktur untuk divisi-divisi baru tersebut.
Bisnis yang sempat mandek memberinya pelajaran berharga.
Doni sadar bahwa menjalankan roda bisnis harus dibarengi dengan membangun tim yang solid.
Apa kemudian yang menjadi pelajaran selama 8 tahun sudah berjalan?
apa yang paling menarik
Yang paling penting adalah not only to build the business, tapi juga build the team.
Karena team is very important.
Harus kita sebagai founder, sebagai owner harus menularkan semangat passionnya kepada tim.
Supaya timnya itu bisa satu visi dengan kita.
Kadang-kadang banyak pebisnis yang apa, pebisnisnya memang hebat, foundernya memang hebat.
Ownernya memang hebat, tapi dia nggak bisa menyalurkan passion itu kepada timnya.
Sehingga eksekusi di lapangan pun tidak prima.
Jadi itu yang saya tekanin terus.
Jadi saya selalu tekankan, agak galak sih, tapi ya memang harus kayak begitu.
Bagaimana cara memanage semua gitu, maksudnya dari mulai karyawan, kemudian dari manajemen sendiri.
Apakah ada kemudian seperti training khusus? Atau?
Ya, kita ada budget khusus di kantor sekarang.
Setiap ada budget sekian persen dari pendapatan yang kita khususkan untuk training.
Jadi saya encourage tim-tim juga ikut seminar.
Saya juga sering ikut seminar.
Tim marketing ikut seminar marketing.
Tim operasional ikut seminar operasional, training.
Jadi untuk build.
Human tuh ada beberapa jenjang ya, dari paling top direktur sampai yang di outlet.
Masing-masing perlu self improvement.
Jadi saya selalu saya tekankan kepada tim baru ini waktu rekrut juga saya bilang,
I hope saya juga lagi belajar dan perusahaan ini berkembang terus.
Ya kan, kita mau berkembang terus.
Saya pengen waktu kalian di Sour Sally, kalian belajar.
Pakai momen di sahur ini sebagai belajar sebanyak-banyaknya.
Supaya waktu nanti mereka keluar dari Sour Sally, mereka jadi orang yang lebih baik.
Doni dan Saur.
Sally pun berbenah diri.
Sejak perekrutan karyawan baru, Doni menekankan kesamaan visi dan ekspektasi.
Komunikasi yang baik menjadi kunci kesuksesan dalam membangun tim yang solid.
Kami memikirkan bahwa kami perlu merevitalisasi brand kami dan juga produk kami.
Supaya masih tetap relevan terhadap market Indonesia.
Setelah mengalami keterpurukan pada tahun keempat dan kelima,
Sour Sally melakukan rebranding.
Bukan hanya dari segi tampilan, tapi juga produk, manajemen, dan strategi.
Proses rebranding ini memakan waktu sekitar 6 bulan.
Doni menyadari pasar Indonesia cepat berubah karena perkembangan teknologi.
Media sosial sangat mempengaruhi pola kehidupan masyarakat.
Mereka berlomba untuk memperlihatkan.

Fashion dan pola hidup sehat juga semakin diperhatikan oleh masyarakat.
Ceritanya karena Sour Sally sudah memasuki tahun ke-7.
Waktu saat kita rebranding.
Kami memikirkan bahwa kami perlu merevitalisasi brand kami dan juga produk kami.
Supaya masih tetap relevan terhadap market Indonesia.
Dan masih bisa dinikmati lagi oleh customer Indonesia.
Yang kami lakukan adalah tidak hanya mengganti.
Secara branding ataupun warna atau desain outlet ataupun desain produk.
Tapi kami juga mengganti dari sisi produk.
Doni meluncurkan produk terbaru Sour Sally, Black Sakura.
Warna hitam frozen yogurt ini menjadi ciri khas untuk memikat pembeli.
Sour Sally juga mengganti semua desain yang sebelumnya terkesan feminin.
Menjadi lebih maskulin dengan menonjolkan warna hijau dan hitam.
Doni pun membidik target pasar yang berbeda.
Pasar remaja dan wanita bekerja muda.
Kini Sour Sally lebih fokus pada komunitas pecinta makanan dan komunitas fashion.
Ada apa event khusus yang dilakukan pas saat launchingnya Black Sakura ini? Pada saat launching itu kami banyak melakukan.

Dan juga sponsorin beberapa event seperti event musik dari waktu bulan Agustus lalu.
Juga kita menyelenggarakan in-house.
Pada awal kami mulai, kita ada media sosial punya campaign.
Yaitu campaign bertajuk #Hanfi.
Jadi memoto produk Sour Sally.
Entah dalam bentuk cup, dalam bentuk cone, atau bentuk gelas.
Jadi di foto mereka post ke Instagram yang paling kreatif.
Berhak jalan-jalan, nonton, berhak dapatkan iPhone 6 waktu itu.
Jadi waktu saat 3 bulan campaign itu.
Sekitar ada hampir 2000 post ya Henvy ya.
Yang masuk menjadi orang berkompetisi.
Selain itu juga setelah lewat Henty, kami waktu antrian lagi mulai panjang-panjangnya saat itu.
Kita mengadakan campaign hashtag juga sosial media, #GueRelaAntri.
Di mana menandakan bahwa kan kadang-kadang orang lihat antrian tuh ada yang tertarik.
Ada yang males kan.
Nah, sekarang kita bikin campaign #GueRelaAntri.
Sehingga meng-encourage orang bahwa antri itu nggak apa-apa di Sour Sally.
Dan juga untuk mereka berkreasi, untuk narsis di sosial media.
Juga menambah unsur bahwa Sour Sally itu ngantri.
Dan rame. Oleh karena itu yang menarik lagi semakin booming produk.
Untuk mempromosikan Black Sakura, Sour Sally meluncurkan kampanye Cakep-Cakep Belepotan.
Ya, kampanye ini menyumbangkan setiap Rp500 pembelian Black Sakura untuk anak-anak penderita kanker.
Dari Yayasan Kasih Anak Kanker.
Targetnya saat kampanye ini berakhir pada tahun 2016, Sour Sally bisa menyumbangkan 200 hingga 300 juta rupiah.
Kepada Yayasan Kasih Anak Kanker.
Doni menyadari kompetisi dalam menjalankan bisnis dessert ini semakin ketat.
Dan ia harus selalu punya strategi untuk memenangkan persaingan.
Untuk menahan kompetisi ini bagaimana? Kan
Sekarang udah sangat banyak sekali bermunculan dessert, dessert, khususnya dessert ya.
Sekarang kita sudah lebih mengetahui strength kita apa, fokus kita ke mana.
Dan ciri ciri kita seperti apa kita sudah lebih pahami.
Jadi itu kita tetap terus berinovasi kayak seperti saya sampaikan tadi.
Bahwa nanti pertengahan tahun ada launching frozen yogurt.

Akhir tahun kita akan launching.

Yogurt gelato cup ice cream yang didistribusi di mass market.
Dimulai dari sekolah-sekolah sama Horeca dulu nanti.
Jadi terus kita berinovasi sama ekspansi ke luar negeri.
Karena produk yang Black Sakura ini betul-betul produk pertama di dunia yogurt yang berwarna hitam.
Jadi kita mau pakai itu untuk ekspansi ke luar negeri.
Menduplikasi sukses yang ada di Jakarta, di Indonesia, di negara-negara lain.
Setelah 8 tahun, Doni punya target menjadikan Sour Sally brand asli Indonesia.
Yang menjadi frozen yogurt terbaik dunia.
Saya pengen banget Sour Sally awalnya memang di frozen yogurt.
Oleh karena itu kita bikin branding yang kuat.
Branding itu menjadi nyawa, menjadi soul.
Dari brand tersebut.
pilih sesuai dengan keuntungan
Pendapatan Doni dari Sour Sally sudah lebih dari cukup.
Ia memanfaatkan keuntungan tidak hanya sebagai modal bisnis lain,
Tapi juga untuk membeli berbagai aset.
apa pendapatan doni dari sour sally
Di antaranya properti dan kendaraan.
Semua yang ia dapat tidak terlepas dari dukungan keluarga.

Salah satu orang yang paling menginspirasi Doni adalah sang ibu.
Sejak awal Doni merintis bisnis ini.
Sosok ibu selalu dilibatkan dalam berbagai hal untuk bertukar pikiran.
Sang ibu mengakui, sejak kecil Doni adalah anak yang selalu ingin tahu.
Dan memiliki pendirian yang kuat.
Memang dia kan sekolah di Amerika, sudah mau graduation.
Kebetulan mau graduation kan dia tanya sama mama.
Mak, kalau saya pulang Indonesia, apa saya mau bantu papa atau mau bisnis sendiri?
Terus saya bilang kalau baiknya sih kamu pulang bantu bapak. Dia bilang.
Tapi saya kan artinya sudah sekolah jauh-jauh.
Mendingan saya kembangkan apa yang saya cita-citakan.
Terus di salah satu itu dia bilang bisnis yang saya tertarik itu yogurt.
Kini Sour Sally tengah mengupayakan sertifikat ISO 22000 dan 9000.
Ia juga berencana melebarkan usahanya ke luar negeri.
Sebagai pemilik produk asli Indonesia.
Doni memilih para pekerja seni Indonesia untuk membuat berbagai grafiti.
Di dalam gerai Sour Sally.
Tahun 2016 menjadi langkah awal bagi Sour Sally untuk berekspansi.
Tahun 2016.

Tahun ya.
Gimana? Kesempatan itu di.
Ya betul, jadi tahun ini benar-benar kami sekarang lagi aktif. Dipakai dengan baik atau?
Saya lagi, terutama saya yang nge-lead bernegosiasi.
Ketemu dengan calon-calon partner di luar negeri.
Supaya bisa set up cita-citanya untuk Sour Sally ke luar negeri di Asia Pasifik.
Target kami sih mudah-mudahan kalau
Sekarang masih tahap mencari struktur partnership yang benar.
Dimulai dari mencari partner yang benar di luar negeri.
Supaya membantu ekspansi kami ke luar negeri.
Di Singapura sudah ada tapi ya?
Belum, belum ada. Oh, belum.
Dulu sempat ada, tapi it didn't work out karena partnershipnya.
Dia punya manajemen kurang bagus.
Jadi makanya pembelajaran dari situ.
Kali ini kita mencari benar-benar partner yang memang sudah ahlinya.
Nah, setelah udah dapat partner tersebut, targetnya sih dalam 3 tahun ke depan.
Setelah masa partneran tersebut.
Kita akan masuk, Sour Sally akan ekspansi ke Asia Pasifik.
11 negara. Mana aja tuh?
Ke 11 negara.
Menjalani bisnis tidak semudah membalikan telapak tangan.
Menurut Doni, yang terpenting adalah.
Sikap pantang menyerah.
Doni bisa kasih tips atau apakah buat anak-anak?
Kamu kan maksudnya terhitung masih sangat muda sekali untuk membangun bisnis ini.
Udah 8 tahun ini.
Ada nggak sih pesan khusus yang bisa disampaikan? Titip Kepada
Pesan-pesan anak muda yang mau berusaha.
Pertama, mereka harus punya passion.
Karena tanpa passion dalam suatu bisnis yang mereka mulai,
Mereka tidak akan bisa survive.
Di dalam lika-liku membangun bisnisnya.
Kedua, coba selalu memulai bisnis yang punya scalable-nya.
Meskipun saat itu bisnis itu marketnya belum besar.
Tapi selalu fokus, usahakan berbisnis di bisnis yang marketnya lebih besar dari potensi perusahaan itu sendiri.
Jadi lihat kira-kira industri apa yang market growth-nya kira-kira 5 sampai 10 tahun ke depan itu besar.
Jangan hanya fokus kepada perkembangan perusahaannya.
Terus ketiga, always try to create the good business is a
Business, good product, good.
Business, good idea, good product.
Itu always start with always look for something yang merupakan solusi terhadap problem yang ada di dunia ini.
There's a lot of problems in this world.
Jadi banyak bisnis-bisnis besar, terutama yang sekarang ini lagi heboh-hebohnya kan teknologi ya.
Itu app-app, aplikasi-aplikasi seperti itu.
Itu kebanyakan mereka yang sukses-sukses adalah merupakan sebuah solusi terhadap problem.
Yang dimulai dari foundernya.
Temui pada awalnya.
Itu pesan ketiga. Pesan keempat lagi mungkin.
Waktu mulai bisnis itu better to create a product yang hanya sedikit orang.
Yang hanya sedikit orang betul-betul cintai dibandingkan banyak orang yang hanya suka.
Jadi lebih penting orang sedikitnya tapi betul-betul cinta sama produk itu.
Daripada banyak orang yang hanya nasi goreng suka.
karena yang orang orang betul betul cinta itu yang akan jadi brand ambassador
Dia akan menyarankan kepada temennya.
Jadi word of mouth itu yang akan membantu perusahaan-perusahaan baru untuk develop.
Bisnis di Indonesia akan terus berkembang sesuai zaman.
Kini masyarakat bukan hanya membutuhkan sandang pangan.
Tapi juga gaya hidup yang berkualitas.
Industri seperti Sour Sally akan terus berkembang.
Mimpinya Sour Sally ini akan terus bertahan sampai berapa lama?
Cita-cita saya waktu pertama kali bikin Sour Sally 7 tahun lalu sih pengen bikin Sour Sally yang tidak hanya
Bukan hanya brand frozen yogurt ya.
Saya pengen banget Sour Sally awalnya memang di frozen yogurt.
Oleh karena itu kita bikin branding yang kuat.
Supaya branding itu menjadi nyawa.
Menjadi soul dari brand tersebut.
Karakter itu menjadi soul dari brand tersebut.
Jadi orang lihat karakternya pun tanpa ada logo Sour Sally bisa langsung ingat.
Setelah itu saya berharap ekspektasi saya ada turun-turunannya.
Produk-produk lain seperti tadi saya sampaikan cake.
Terus habis itu nanti ice cream yogurt yang bisa mudah-mudahan bisa temuin-temuin di convenience convenience store.
Terus harapannya juga ekspansi ke luar negeri.
Target kami sih pengen menjadi salah satu perusahaan frozen yogurt ternama di dunia.
Bukan hanya di Indonesia.
Karena di dunia ini, apalagi setelah rebranding ini, produk kami yang satu-satunya.
Kami akan melakukan membawa unique selling point itu untuk misalnya.
Memasuki, mempenetrasi market-market di luar.
Itu memiliki ada 4 elemen di dalam tubuh kita.
Yaitu adalah fisik secara badan, kemudian hati, perasaan, kemudian pikiran dan spiritual.
Nah, jadi keempat elemen ini di dalam diri kita kalau misalnya begitu seimbang.
Itu yang disebut kita tuh sehat.
Ya, jadi Sang Spa ini berhubungan dengan kesehatan.